Maka kebangunan gedung itu.
Di sana pasti udah sepi sekarang.
Karena para pekerja sudah pulang semua.
Bawa Bella dan anaknya ke atas bangunan itu.
Lalu kamu dorong mereka jatuh ke bawah.
Biarkan semua orang berpikir kalau Bella bunuh diri.
Karena dia nggak tahan dan dia nggak mampu memenuhi keinginan Afif.
Dengan cara itu.
Kita akan mampu menyingkirkan Bella selamanya.
Kasian banget sih lo.
Harus selalu mengandalkan Mbak Nur untuk menutupi identitas bayi lo itu.
Kita udah tahu kok siapa bayi itu yang sebenarnya.
Bayi yang disembunyikan dan gak ada yang tahu siapa bayi itu.
Kalau gue sih.
Gue bakal bikin pengumuman.
Biar semua orang tahu.
Kalau gue lagi mengandung bayi.
Afif.
Dan bayi gue akan mewarisi semua harta kekayaannya Afif.
Cuman jadi ibu dari anak haram.
Dan gak dianggap oleh siapa.
Bella, udah, kamu jangan dengerin omongan mereka ya.
My baby, udah yuk kita pergi dari sini.
Sepertinya ada yang jealous.
Nanti sebentar lagi bakalan ngancem-ngancem nih kayaknya.
Aduh, Mama, aku takut diancam.
Yaudah kita pergi yuk, Mah, yuk.
Sintia, kamu mau ke mana?
aku beli bibis sama aku duluan ya
Mau ke mana dia?
Kok kelihatannya buru-buru sekali.
Sebaiknya aku ikutin dia.
Ada beberapa pekerjaan yang harus aku selesaiin.
Nanti aku bakal pulang sebelum Kenzo bangun.
Kamu jangan khawatir ya.
Biar kakak yang ngejaga Kenzo.
Aku pergi dulu ya, Kak.
Antarkan ini ke Tante Bella.
Mumpung dia belum jauh ya.
HP-nya ketinggalan, Tante.
Oh, ini Tante HP-nya.
Makasih ya, Alika.
Aku mau pergi.
Afif, ada apa sih? Aku mau pergi.
Aku mau bicara sama kamu, Bella.
Anak itu anak aku.
Bella. Bella. Aku mau tes DNA. Aku harus kasih tahu Papa dan Tante Nur. Kalau enggak, Om Afif.
Pasti ambil Dede Syifa. Aku harus tes DNA. Anak itu anak aku kan. Kamu nggak bisa mengelak lagi. Kamu
Nggak bisa mengelak, Bella. Aku akan menyerahkan ke pengadilan semua hal ini. Dan kamu harus mematuhi itu.
Aku mau tes DNA. Bella! Bella!
Oh no, Afif akan melakukan.
Ini nggak bisa dibiarin.
Rafiq! Rafiq! Rafiq! Ada apa sih kamu teriak-teriak? Ini kacau, Rafiq. Bella dan bayinya harus disingkirkan.
Kak Nur, Syifa kenapa, Kak? Gak tahu nih, Bella dari tadi nangis mulu padahal sudah dikasih dot.
Coba-coba sini aku yang gendong.
Syifa, sayang. Ada mama di sini ya, nak ya. Jangan nangis.
Alhamdulillah, Kak. Alhamdulillah.
Bella, tadi Alika cerita, Afif tadi nemuin kamu ya, dan ngancam kamu buat ngelakuin tes DNA.
Iya, Kak. Paling masalah ini aku bakal ceritain semuanya ke Reno.
Karena lama kelamaan.
Aku merasa terganggu sama semua ini.
Kak, aku mau keluar bentar ya.
Mau ajak Syifa nih cari udara segar.
Ya, nak ya. Yuk keluarin ayo.
Kita udah di luar ya, Nak ya.
Senang ya sayang ya?
Ya, Mama di sini sayang ya.
Mama di sini.
Kenapa sih sering banget HP-nya ketinggalan?
Nanti kalau misalnya ada telepon penting gimana?
Ini kamu anterin ke Tante Bella ya.
Kok jadi orang lupaan banget sih?
Yaudah, tolongin ya.
Aduh, ya Tuhan, ya Tuhan.